Rumahmu bukan cuma ini saja kan?
Tapi beda, Kay.
Rumah saya yang ini beda dengan rumah-rumah saya lainnya.
Banyak sekali kenangan di rumah ini.
Kita tidak bisa membeli kenangan.
Sekaya apa pun kita dan sebagus apa pun kenangan itu.
Gak akan bisa.
Tinggalin aja gue sendiri di sini.
Enggak mungkin gue ninggalin lo sendiri.
Selimut penjaga.
Kalian tidak apa-apa.
Kau yang menyerang rumah Kiratus dulu.
Kau pasti yang bakar rumah ini kan?
Aku Pak Bu.
Aku saudaranya Limbubu dan juga Karina.
Aku tidak percaya.
Imbalan.
Ayahnya Putra Alam.
Lisa, Sakti, Sakti, Kau. Lisa.
Disa, ayo cepat Disa. Lambat kali kalian.
Bawah.
Iya.
Eh, alah, udah.
Syukurlah kalian semua selamat.
Untung tadi papa kau cepat membantu kita.
Tapi kalian berdua gak apa-apa kan?
Bisa aja ngirup asap kebanyakan.
Makanya dia lemes.
Kalian juga gak apa-apa.
Kami nggak apa-apa, Sakti.
Anak buah kita yang sudah lari.
Sakti, sudahlah.
Rumahmu bukan cuma ini saja kan?
Tapi beda, Kay.
Rumah saya yang ini beda dengan rumah-rumah saya lainnya.
Banyak sekali kenangan di rumah ini.
Kita tidak bisa membeli kenangan.
Sekaya apa pun kita dan sebagus apa pun kenangan itu.
Gak akan bisa digantikan.
Saya rasa sudah cukup menyesali.
Sekarang lebih baik kita tinggalkan tempat ini.
Sebelum anak buah Kidayun datang lagi.
Iya, Paman.
Kau pulang dengan aku.
Lalu kalian bertiga bagaimana?
Kita pulang bersama.
Ini mobil saya, Paman.
Kalau kalian ini bertiga tak ada laki-laki.
Lebih baik aku yang
Rumahmu sepi sekali, Kay?
Mungkin sebentar lagi akan kembali, Pak Wo.
Ayah, ibu, dan Kimau sedang membereskan rumah lama.
Banyak barang yang harus dipindahkan ke sini.
Kalian tunggu di sini sebentar.
Tampaknya sekarang sudah bisa Pak Wo tinggal.
Loh, kamu nggak nginep di sini?
Enggak dulu ya, Kay.
Soalnya ntar mama gue marah.
Terus asma gue kan lagi kambuh.
Harus diobatin dulu.
Ya udah, aku antar kamu pulang ya.
Gak usah, Kay.
Balang.
gak usah gey
gak usah gey
Gue pulang.
Baiklah.
Dulu ya. Hati-hati, Riz. Yuk. Mari. Bye. Hati-hati. Apa bana yang saya lihat? Apa bana?
Bisa berubah.
Ini saya tidak pernah melihat dia berubah.
Putra jangan sampai tahu.
Biarlah saya sendiri yang mengetahui kalau Papa bisa berubah.
Kenapa kau sakti?
Enggak.
Saya tidak apa-apa.
Sudah, sekarang kau mandilah, istirahat.
Sekarang udah hampir pagi.
Besok kita kuliah.
Mandi dulu.
Arkam.
Kau harus segera mendapatkan kitab-kitab Inyek yang lainnya itu.
Kau gunakan taktikmu.
Gunakan segala cara.
Kau tipu inye-inye itu.
Jangan sampai gagal.
Aku jadi kasihan sama Tuan Muda Sakti.
Dia selalu saja menjadi korban ambisinya Kiratus dan Tamang Arkam.
Kita harus bisa mengalahkan inyek-inyek tua dari Kumayan itu.
Menurut laporan anak buahku, Tuan Muda Sakti sekarang berada di rumah temannya, Putra Alam.
Saya mohon janganlah diganggu.
Jari-jarimu harus kuat, Putra Alam. Kekuatan dasar harimau adalah di jari. Sebagai cakarnya.
Itu? Sepertinya ada perkelahian.
Tunjukkan apa yang telah kau pelajari.
Lam, kenapa kau ngambil kuliah jurusan arkeolog, Lam?
Apa kau tak kasihan sama orang tua kau?
Terutama mama kau tuh.
Dia harus memerah susu sapi di kandang.
Kalau soal beternak, Ayah.
Alam, jangan ditanya lagi.
Bukankah ayah dan ibu yang mengajarkan Alam sejak kecil soal beternak?
Kau ini seharusnya mengambil jurusan pengacara.
Pandai kali kau menjawab.
Putra dan ayahnya begitu dekat.
Samantaro, saya merasa papa saya hanya mengurusi bisnisnya.
Kapan saya
Bisa seakrab mereka.
Mana harimau putih tadi?
Gua apa ini sebenarnya?
Di mana aku sekarang?
Kakek yang kasih aku.
Siapa kakek sebenarnya?
Adalah bagian dari setengah batinmu.
Aku datang kemari.
Akan mengajarkan dasar-dasar ilmu bela diri.
Aku juga guru orang tuamu.
Kakek kenal dengan ayah saya, Gumara?
itu selamat evaluating